Inilah Nur Hadi dan Hasanah. Siapa sangka dua pengungsi erupsi Gunung Semeru ini justru
Berjodoh saat tinggal di pengungsian. Keduanya serius melanjutkan hubungan hingga jenjang.
Pernikahan. Prosesi ijab kabul berlangsung di kantor urusan agama Candipuro Selasa siang.
Kedua mempelai datang mengenakan busana pengantin lengkap dengan tata rias. Meski merasa
Bahagia, Nur Hadi mengaku sedih karena rumahnya rusak akibat erupsi Gunung Semeru. Ya, kami.
Senang, senang cuma di luarnya aja, tapi di pikiran kita tuh galau lah, rumah nggak ada. Melengkapi kebahagiaan.
Kedua mempelai, koordinator posko pengungsian memfasilitasi pasangan pengantin yang baru.
Menikah. Sebuah ruangan bilik khusus. Ada satu orang dan itu memang surprise buat kami para relawan yang
Ada di posko Desa Penanggal. Untuk fasilitas.
Yang kami siapkan dari posko Desa Penanggal yang pasti surprise juga buat pengantin. Ada bilik.
Asmara yang sudah kami siapkan untuk mereka. Erupsi Gunung Semeru terjadi 4 Desember 2000.
Awan panas guguran merusak lebih dari 1.000 rumah, membuat ribuan warga tinggal di pengungsian.
Hingga saat ini. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.